Keriuhan ini terjadi di kawasan pedestarian Jalan Cihideng,
Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa petang.
Nampak puluhan warga mengepung seorang ibu rumah tangga.
Yang dituduh mencuri celana dari pedagang pakaian.
Setelah menginterogasinya, beberapa warga yang kesal.
Terlihat mendorong terduga pelaku.
Beruntung Satpol PP yang sedang berpatroli bisa mengendalikan massa.
Ibu rumah tangga muda ini dibawa agar terhindar dari aksi main hakim sendiri.
Dikonfirmasi Rabu pagi, Kasi Ketertiban Umum dan Ketentraman Masyarakat.
Satpol PP Kota Tasikmalaya, Sandi Apriadi Sugih membenarkan kejadian ini.
Pelaku diketahui berinisial YS asal Cimari, Cikomeng,
Kabupaten Ciamis.
Pelaku nekat mencuri celana karena kesal terhadap pedagang.
Yang mengabaikan tawarannya justru melayani konsumen lain yang baru saja datang.
Padahal ia adalah langganan dan sudah lama menawar celana untuk kebutuhan Lebaran.
Memang mengaku bersalah, mengaku bersalah.
Tetapi karena dia kesal kepada si pemilik perdagangan.
Dikarenakan dia menawar pada pemilik dagangan.
Tetapi yang baru datang ditanggapi langsung gitu kan.
Kasus pencurian celana ini tidak dilaporkan ke polisi.
Selain pedagang yang enggan melapor, barang curian sudah dikembalikan.
Dari Ibu Kota Jakarta.

Pencurian kendaraan bermotor Rabu dini hari diamankan.

Warga yang resah terus menghujani pelaku dengan bongko mentah ketika dievakuasi anggota polisi.
Pelaku diamankan setelah diduga menjadi pelaku pencurian sejumlah kendaraan bermotor.
Di lingkungan RW 02 dalam kurun waktu satu tahun terakhir.
Dengan berbekal keterangan dari sejumlah saksi, terduga pelaku dijemput dari rumahnya.
Dan digelandang ke pos RW 02 untuk dimintai keterangan oleh warga.
Kabar ada kehilangan motor beberapa akhir-akhir ini.
Dan dengan juga dibarengi dengan ada saksi-saksi yang mengetahui tentang kejadian.
Yang diduga pula bahwa dia itu pelakunya.
Kalau yang saya dengar, karena saya pengurus sebagai pengurus baru.
Untuk periode saya baru satu kali.
Tapi sebelum saya dalam setahun.
Sampai mungkin 15 motor.
Guna pemeriksaan lebih lanjut, terduga pelaku pencurian kendaraan bermotor.
Dibawa ke Polsek Jatinegara, Jakarta Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.